Kita akan langsung pantau bagaimana kondisi arus balik.
Sudah ada produser lapangan CNN Indonesia, ada Diana Valencia.
Diana, selamat malam.
Boleh dijelaskan kepada kami posisi Anda, lokasi Anda berada di mana saat ini?
Dan bagaimana pantauan arus balik sampai dengan Jumat sore?
Selamat sore jelang malam, Tiffany.
Kalau bicara soal bagaimana situasi terkini.
Khususnya di gerbang tol Cikampek Utama ataupun di tempat saya melaporkan saat ini.
Yakni di res area kilometer 62 tol Jakarta Cikampek.
Saat ini suasananya ramai lancar.
Untuk itu saya akan bergeser sedikit, Tiffany.
Kemudian foto jurnalis CNN Indonesia Maria Oktober akan menunjukkan kepada Anda.
Situasi terkini di pintu masuk res area kilometer 62.
Nah, kalau Anda lihat memang saat ini suasananya didominasi oleh kendaraan berplat B.
Begitu ya. Ini artinya.
Mereka yang hendak kembali ke arah Jakarta, ke arah ibu kota.
Ini memang tidak ada antrean panjang kendaraan ataupun antrean yang cukup signifikan.
Dalam artian lebih dari 2 km, Tiffany.
Ketika mereka yang hendak masuk ke arah res area kilometer 62.
Tetapi bisa dikatakan sedari sore, Tiffany, ini kendaraan tiada henti.
Untuk masuk ke rest area kilometer 62 khususnya ketika waktu jelang makan malam.
Seperti pukul saat ini begitu ya, pukul 6 sore.
Nah, Tiffany, memang rest area ini menjadi salah satu lokasi rawan kepadatan.
Salah satu adalah rest area kilometer 62 karena merupakan rest area pertama setelah tol Trans Jawa.
Ataupun rest area pertama yang dijumpai para pemudik setelah membayar di gerbang tol Cikampek Utama.
Dan hingga saat ini memang posisinya tidak ada buka tutup ya Tiffany, seperti 2 hari lalu.
Karena memang pihak kepolisian dalam hal ini adalah Polres Karawang ini menerapkan sistem buka tutup begitu ya.
Ketika ruang parkir begitu di rest area kilometer 62 ini terpantau sudah penuh begitu.
Karena rest area kilometer 62 ini hanya bisa menampung sekitar 650 kendaraan saja yang parkir di sini.
Sehingga kalau kita berkaca pada 2 hari lalu, yakni sekitar tanggal 25 April.
Ini diberlakukanlah buka tutup begitu ya untuk dialihkan kendaraan yang hendak masuk.
Ini tidak diperbolehkan dulu sampai adanya ruang lowong begitu, Tiffany.
Nah, untuk imbauan dari Korlantas, Kementerian Perhubungan dan juga Jasa Marga.
Ini mengimbau masyarakat untuk berada ataupun menggunakan rest area ini 30 menit saja.
Seefektif mungkin untuk beribadah, kemudian beristirahat sejenak ataupun membeli makan.
Dan imbauannya pun juga ditambah begitu ya, apabila mereka hendak membawa keluarga.
Ataupun yang pergi dalam jumlah besar begitu ya, ini diimbau untuk membeli makanan take away.
Ataupun menggunakan lantai.
Layanan tanpa turun alias drive thru untuk mempersingkat waktu mereka di rest area.
Karena memang ini adalah operasi kemanusiaan begitu ya, kita ketahui bersama per kemarin.
Korlantas memprediksi masih ada 55,8% kendaraan yang belum kembali dari arah jauh menuju ke arah ibu kota.
Sehingga masih cukup banyak pemudik yang akan kembali ke arah Jakarta.
Salah satunya juga menggunakan rest area, maka diminta untuk bergantian dan meningkatkan rasa toleransinya.
Nah, Tiffany, kalau untuk di rest area kilometer
62 ini seperti tadi yang saya sampaikan begitu ya, salah satu tempat yang cukup favorit.
Ini berdasarkan data dari pengelola rest area kilometer 62 ini menyebutkan kurang lebih perharinya ada sekitar
10.000 sampai dengan 11.000 kendaraan yang mampir ke sini, sehingga memang adanya rasa toleransi untuk bisa memaksimalkan.
Dan mengefektifkan begitu ya mereka yang hendak beristirahat di rest area ini.
Untuk ataupun di kalangan para pemudik ini harus dikedepankan.
Dan Tiffany, kalau untuk saat ini
Di gerbang tol Cikampek Utama juga terpantau lengang. Saya tadi melihat di CCTV.
Di aplikasi Travoy, aplikasi dari PT Jasa Marga begitu ya.
Per sekitar pukul 5 sore waktu Indonesia Barat tadi kurang lebih ada 30.400 kendaraan yang melintas.
Dari arah Jawa ke Jakarta melalui gerbang tol Cikampek Utama.
Tadi sekitar pukul 4 sore ini ada laka lantas, Tiffany, kurang lebih ada 3 mobil yang terlibat.
yang menyebabkan ini imbasnya cukup panjang begitu ya

Sampai dengan kilometer 70 di gerbang tol Cikampek Utama.
Yang biasanya selepas membayar di gerbang tol Cikampek Utama.
Kendaraan bisa melaju maksimal begitu ya, 80 km per jam.
Tadi ada perlambatan ini kurang lebih 30 sampai dengan 40 km per jam saja.
Tetapi untuk saat ini sudah terurai kemacetannya sehingga jalan bisa dikatakan ramai lancar.
Sehingga bisa melaju secara maksimal 80 km per jam selepas gerbang tol Cikampek Utama.
Tiffany, kembali ke Anda.
Baik, terima kasih Diana Valensi atas laporan Anda langsung dari res area Tol Jakarta Cikampek.
Selamat malam, selamat bertugas kembali.